Aida, Aida, ini udah saatnya. Aku harus ngomong yang

Aku
terima kasih dok
aida kau bisa dengar suara aku kan
Terlambat untuk ditolong. Aida. Aida? Iya udah.
Kita tolong sekarang. Berangkat. Nak Risa. Iya.
Ya, ini Bapak sendiri. Apa? Aida pingsan lagi? Baik, baik, baik. Bapak ke sana sekarang ya. Ya, ya, ya, baik, baik, baik. Bagaimana keadaan
Aja kan, Dok? Tadi keadaannya memang sempat mengkhawatirkan.
Syukurlah.
Sekarang sudah stabil.
Dipanggil-panggil ya.
Apaan sih? Aku masih

Kan setelah kecelakaan tadi aku udah bilang.
Kamu jangan banyak omong, kamu gak usah banyak tanya-tanya.
Dan kamu tuh harus istirahat.
Lihat dong, udah tahu badan cepat soak.
Masih kayak gitu aja.
Apa yang kamu lakukan?
Papa kan sudah berulang kali bilang sama kamu.
Jangan melakukan sesuatu yang bisa merugikan diri kamu sendiri.
Maaf, Pak Firman.
Keadaan Aida yang seperti ini.
Sedikit banyak ada tanggung jawab saya juga.
Tadi mobil yang kami kendarain kecelakaan.
Sehingga Aida shock dan.
Menjadi pingsan seperti ini.
Wah, Aida ternyata udah sadar ya.
Bagaimana perkembangannya saya, dok?
Kenapa akhir-akhir ini dia sering pingsan.
Belum diskusikan masalah ini.
sama perempuan kamu ya
Aida belum pernah berbicara soal apa pun kepada saya.
Aida udah bilang sama bapak.
Saya udah bilang sama bapak saya.
Aida, ini udah saatnya.
Aku harus ngomong yang sebenarnya.
Kalian ini ngapain sih?
Kasak kusuk di belakang saya.
Aida.
Aida mau ngomong berdua sama Aksan.
Pak.
Apa ya sebenarnya?
Apa yang Aida sembunyikan dari aku?
Tolong jangan kasih tahu Bapak soal kondisi aku.

Tapi mau sampai kapan?
Ini.
Mau sampai kapan kamu mau sembunyiin semua ini?
Kamu harus bilang sama bapak kamu.
Biar bapak kamu bisa mengusahakan.
Kamu juga nggak bisa mengusahakan sendirian.

Aku juga tahu soal itu, San.
tapi gak sekarang
kamu tahu bapak aku masih berduka
Sekarang. Kamu tahu bapak aku masih berduka.
kamu mau ibu aku kan san
Ibuku kan, San?
Dan lagi pula kamu juga tahu.
Kondisi keuangan keluarga aku gimana.

Gak mau semakin ngebebanin bapak aku, San.
ya itu soal biaya
Mereka pasti mau bantu kamu.
Aku nggak enak, San.
Aku terlalu ngerepotin keluarganya Bu Laras.
Ini bukan masalah enak ataupun gak enak.
Bukan masalah ngerepotin.
Ini menyangkut keselamatan kamu.
Kamu harus segera mendapatkan donor jantung itu.

kalo enggak kamu bisa gak selamat aida
Pulang. Cantik kan?
Masih tega juga.
Kalau lihat kayak begini.
Iya, kebetulan aja saya lewat, baru pulang dari rumah sakit, Mas. Loh, kok kamu terluka? Kenapa kepala
Mas. Tadi saya sama Aksan lagi mencari kakak saya. Terus tiba-tiba ada motor yang nyerempet kita.
Sakit. Terus Aksan bagaimana? Aksan terluka sedikit, Mas, tapi sudah berobat kok. Untung ada
Uang dari Mas, tapi uangnya habis, Mas, buat berobat Aksan. Saya juga cuma diperban aja.
Lebih baik ngobatin Aksan. Saya nggak tega lihat Aksan, Mas. Kalau luka kamu infeksi bagaimana?
Perempuan itu? Ngapain Papa kasih uang ke dia?
Kok minta duit dari papa saya? Bisa bahaya kalau Nia keceplosan soal Lila. Ya sudah, kamu ke rumah.
Sakit, obatin tuh luka kamu. Baik, Mas. Terima kasih.